Kamis siang, ketiga korban yang tertimbun reruntuhan Klub Bali Resort di Kota Bunga Cipanas ditemukan.
Ketiganya ditemukan dalam kondisi meninggal dunia.
Sekitar pukul 10.30 tim penyelamat berhasil menemukan seorang korban.
Lalu dua korban tewas lainnya ditemukan sekitar pukul 11.
Dan hingga kini belum ada keterangan resmi tentang identitas ketiga korban meninggal tersebut.
Cuaca yang tidak menentu menjadi kendala terbesar tim SAR dalam melakukan pencarian korban.
Selain itu, kontur tanah dan juga bangunan yang tidak stabil juga menambah kesulitan tim SAR.
Sehingga dua unit ekskavator dikerahkan untuk memindahkan reruntuhan bangunan.
Petugas evakuasi mengerahkan sejumlah alat berat untuk mengevakuasi korban dari timbunan bangunan resort yang longsor di Cipanas, Jawa Barat.
Jika hujan kembali turun, proses evakuasi akan kembali ditunda.
Dan berikut laporan koresponden Akbar Junisa Surya.
Puluhan tim SAR gabungan kembali akan melakukan proses evakuasi dan pencarian terhadap tiga korban yang masih

Siapkan sejumlah alat evakuasi.
Seperti ada gergaji mesin, ada alat bor, dan juga tangki oksigen.
Di mana tim SAR sendiri masih menjaga-jaga atau mengantisipasi adanya yang masih selamat.
Dan bisa kita lihat saat ini kondisi Villa Club Bali yang runtuh atau terkena longsor pada Rabu dini hari kemarin.
Sudah sangat rusak parah, di mana bangunan lantai 2 yang tadinya berada di atas.

Berada di bawah dan menimpa bangunan lantai 1.
Dan di kamar 125 inilah diduga tiga korban berada.
Yang saat ini akan dilakukan proses pencarian oleh tim SAR gabungan.
Di mana diduga saat ini ketiga korban.
Yaitu atas nama Bun Susanto, pria usia 35 tahun.
Melianawati, wanita 52 tahun.
Dan Budi Tanuaji Supena, pria usia 52 tahun.
Yang berada di kamar 125 ini.
Hari ini proses pencarian yang dilakukan oleh tim SAR gabungan.
Menggunakan dua alat berat atau eskavator yang disiagakan di belakang runtuhan Villa Club Bali ini.
Karena tim SAR sendiri melihat bahwa tingkat kemiringan yang berada atau yang terjadi di Villa Club Bali ini.
Setelah terkena longsor cukup berbahaya bila dilakukan penggalian melalui depan.
Sehingga tim SAR akan melakukan penggalian melalui jalur belakang.
Hingga saat ini tim SAR masih melihat kondisi cuaca, apakah cuaca hari ini cukup baik atau tidak.
Namun pagi ini atau hari ini terlihat cuaca cukup baik.
Karena bila nanti cuaca kembali memburuk atau hujan deras kembali mengguyur lokasi ini,
Tim SAR akan kembali menghentikan pencarian karena potensi longsor di lokasi ini masih cukup besar.
Akbar Junisa Surya, Cipanas, Jawa Barat.